Kita lihat lebih dekat seperti apa kereta cepat Jakarta-Bandung yang diberi nama Whoosh.
Ya, kereta cepat Jakarta-Bandung akan menggunakan kereta generasi terbaru CR400AF.
Yang merupakan hasil pengembangan tipe CRH 380A oleh CRRC Qingdao Sifang.
CR 400 AF ini memiliki lebar 3,36 meter, tinggi 4,5 meter, dan panjang lokomotif 27,2 meter.
Kelebihan tipe CR400AF ini adalah memiliki ukuran lebih besar dengan masa penggunaan selama 30 tahun.
Dan biaya perawatan yang cenderung rendah.
Satu rangkaian kereta terdiri atas 8 gerbong dengan susunan 4 kereta bermotor dan 4 kereta tanpa motor.
Dan susunan itu memungkinkan kereta memiliki kecepatan 420 km per jam.
Dan kecepatan operasional.

Walaupun berjalan dengan kecepatan tinggi, tingkat kebisingannya sangat rendah.
Sehingga mampu meredam getaran dan bunyi di dalam kereta.
Ya, kereta cepat Jakarta-Bandung ini memiliki kapasitas penumpang sebanyak 601 orang.
Dan terbagi dalam beberapa kelas pelayanan.
Rinciannya adalah first class sebanyak 18 penumpang, business class sebanyak 28 penumpang.
Dan premium economy sebanyak 555 penumpang.
First class ada di gerbong 1 dan 8, business class di gerbong 7.
Dan sisanya adalah gerbong premium economy.
First class memiliki 18 tempat duduk berwarna abu-abu dengan susunan 2.
Berbahan kursi Vox Leather berbordir batik Mega Mendung.
Sementara bisnis kelas memiliki 28 tempat duduk.
Berwarna merah dengan susunan 22 berbahan vox leather bermotif laser cut batik Megamendung.
Dan premium economy memiliki 555 tempat duduk berwarna abu-abu dan biru.
Dengan susunan 32 berbahan suit bermotif printing batik Megamendung.
Selain itu terdapat pula fasilitas dining car, fasilitas untuk difabel, charging port,
Tempat penyimpanan barang.
Dari segi keamanan, kereta cepat Jakarta-Bandung juga didesain untuk dikondisikan.
Atau dioperasikan untuk berbagai iklim.
Dan salah satunya iklim tropis dengan kondisi suhu dan kelembaban tinggi seperti di Indonesia.
Setiap rangkaian kereta ini dilengkapi dua lightning arrester untuk meningkatkan keamanan.
Terhadap sambaran petir, terutama di sisi peralatan tegangan tinggi.
Dan kereta ini juga dipastikan mampu menghadapi kondisi geografis lintasan Jakarta-Bandung.
Yang cenderung menanjak.
Dan keberadaan dua emergency brake juga menjadi salah satu teknologi yang disematkan pada kereta cepat Jakarta-Bandung.
Pertama, emergency brake EB yang bekerja atas perintah di ruang kontrol kemudi.
Nah, kedua, emergency brake UB yang aktif ketika fungsi Automatic Train Protection atau ATP.
Dijalankan. Dan kedua, sistem ini menawarkan tingkat keamanan lebih untuk melindungi kereta.
Pada saat terjadi kesalahan sistem maupun kesalahan manusia.
kereta cepat jakarta bandung ini akan menempuh jarak satu ratus empat puluh dua tiga km

Cepat Jakarta-Bandung memiliki 4 stasiun pemberhentian.
Yakni Stasiun Halim, Stasiun Karawang, Stasiun Padalarang, dan Stasiun Tegalluar.
Nah, setiap stasiun ini terintegrasi dengan moda transportasi umum di wilayah tersebut.
Di stasiun Halim KCJB akan terintegrasi langsung dengan LRT Jabodebek.
Sementara di stasiun Padalarang akan terintegrasi langsung dengan kereta api.
Feeder kereta cepat Komuter Line Bandung Raya dan Komuter Line Garut.
Ya, semua stasiun KCJB juga terintegrasi dengan berbagai moda angkutan transportasi.
Dan pemerintah memberi nama kereta cepat Jakarta Bandung Whoosh.
Dan menurut Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi,
Wush ini memiliki kepanjangan dari waktu, hemat, operasi optimal, dan sistem handal.
Wush digunakan sebagai nama kereta cepat Jakarta-Bandung.
Karena sesuai untuk menggambarkan kecepatan.
Selain menjadi tambahan pilihan moda transportasi dari Jakarta ke kawasan Bandung,
Kereta cepat Jakarta-Bandung diharapkan bisa membantu mempercepat program pembangunan nasional.